Sebelum kita berbincang lebih lanjut, kita lihat dulu bagaimana pidato politik dari Jokowi dan Prabowo yang berlangsung siang tadi.
Pertemuan saya dengan Bapak Prabowo Subianto pada pagi hari ini adalah pertemuan.
Seorang sahabat, pertemuan seorang kawan, pertemuan seorang saudara.
Yang sebetulnya ini sudah kita rencanakan lama.
Prabowo juga sibuk, sering mondar-mandir.
Ke luar negeri saya pun juga begitu.
Perga pergi dari Jakarta ke daerah dan ada juga yang keluar.
Sehingga pertemuan yang telah lama kita rencanakan itu belum bisa terlaksana.
Dan alhamdulillah pada pagi hari ini kita bisa bertemu dan mencoba.
MRT. Karena saya tahu Pak Prabowo belum pernah nyoba MRT.
Yang kedua, setelah kontestasi, kompetisi di Pilpres, kita tahu kompetisi di Pilpres adalah kompetisi yang
Saya harus ngomong apa adanya, kompetisi yang sangat keras.
Baik di antara kami maupun di antara pendukung.
Oleh sebab itu, setelah Pilpres usai,
Silaturahmi antara saya dengan Bapak Prabowo Subianto bisa kita lakukan pada pagi hari ini.
Alhamdulillah, sekali lagi sebagai sahabat, sebagai kawan, sebagai saudara.
Saya sangat
Berterima kasih sekali atas pengaturan sehingga kami bisa bertemu dengan Bapak Prabowo Subianto.
Dan kita juga berharap agar para pendukung juga melakukan hal yang sama.
Karena kita adalah saudara sebangsa dan setanah air.
Tidak ada lagi yang namanya 01, tidak ada lagi yang namanya.
Tidak ada lagi yang namanya cebong.
Tidak ada lagi.
Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Yang ada adalah Garuda, Garuda Pancasila.
Marilah kita rajut, kita rajut, kita gerakkan kembali persatuan kita sebagai sebuah bangsa. Karena kompetisi global, kompetisi antar negara sekarang ini semakin ketat, sehingga memerlukan sebuah kebersamaan.
Saya sampaikan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia.
Sebangsa dan setanah air.
Sebagaimana saudara-saudara saksikan.
Saya dan Pak Joko Widodo bertemu.
Di atas MRT.
Ini juga gagasan beliau.
Beliau tahu bahwa saya belum pernah naik MRT.
Jadi saya terima kasih, Pak.
Saya naik MRT luar biasa.
Ya, kita bangga bahwa Indonesia akhirnya punya MRT.
Yang bisa membantu kepentingan rakyat.
Walaupun pertemuan ini seolah-olah tidak formal.
Tapi saya kira memiliki suatu dimensi dan arti yang sangat penting.
Ada yang bertanya kenapa Pak Prabowo belum ucapkan selamat.
Atas ditetapkan Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
2019-2024.
Saya katakan.
Saya ini bagaimanapun ada.
Ewuh pekewuh, ada toto kromo. Jadi kalau ucapan selamat maunya langsung tatap muka.
Jadi saya ucapkan selamat, Pak.
Tadi dikatakan oleh beliau bahwa kita bersahabat dan kita berkawan. Memang kenyataannya seperti itu.
Jadi kalau kita kadang-kadang bersaing, kadang-kadang saling mengkritik, itu tuntutan politik, itu tuntutan demokrasi.
Demikian kan? Tetapi sesudah.
Berkompetisi, sudah bertarung dengan keras.
Kadang-kadang, tapi kita tetap dalam kerangka keluarga besar Republik Indonesia. Kita sama-sama.
Anak bangsa, kita sama-sama patriot, kita sama-sama ingin berbuat terbaik untuk rakyat dan bangsa.

Jadi saya mengerti banyak yang mungkin.
Emosional dan kita mengerti banyak hal yang kita.
Kita harus perbaiki, tapi intinya adalah saya berpendapat bahwa antara pemimpin kalau hubungannya baik.
Kita bisa saling mengingatkan.
Kalau beliau mau ketemu saya, ya saya juga akan memanfaatkan untuk menyampaikan hal-hal demi kebaikan bersama.
Jadi saya ucapkan selamat bekerja, Pak. Saya tunggu dong. Pak, inilah demokrasi, Pak. Kita di
Suruh gini. Saya juga ucapkan selamat tambah rambut putih, Pak.
Ya. Saudara-saudara, menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Untuk kepentingan rakyat.
Tapi kalau kami juga minta maaf Pak, kalau kami mengkritisi Bapak sekali-sekali.
Kan demokrasi butuh suatu check and balance.
Saya kira demikian dari saya.